Isu selebritas Raffi Ahmad masuk dalam bursa kepala daerah di Jawa Tengah.
Ketua DPP Partai Golkar Dave Laksono meminta agar masyarakat bersabar dan menunggu langkah selanjutnya.
Terkait kabar yang menyebut bahwa Raffi Ahmad akan mendampingi Diko di Pilkada,
Dave memilih tak berkomentar banyak dan hanya menyebut bahwa Raffi dan Diko adalah teman dekat.
Rutin menjalin komunikasi dengan berbagai macam pihak, berbagai macam figur. Nah, kalau Bang Raffi itu adalah sahabat lama dari Mas Diko yang rutin berkomunikasi, bertukar pikiran dengan untuk berbagai macam hal.
Lalu arahnya ke mana? Ya, kita nantikan saja tahapan berikutnya seperti apa.